Buku pertama dari tulisan-tulisannya berjudul Masalah-Masalah Ekonomi, Keuangan, dan Pembangunan yang diterbitkan tahun 19.
Ia adalah Profesor Sudrajat Djiwandono.
Prof, menjadi malang melintang di Bappenas, menjadi asisten atau staf khususnya Profesor Sumitro Djojohadikusumo.
Lalu kemudian menjadi Menteri Muda Perdagangan.
Saya mau minta Prof kasih insight karena mungkin banyak yang salah sangka.
Menteri muda di zaman Pak Harto itu sama dengan wamennya di zamannya Pak Jokowi.
Karena menteri muda itu pembantu presiden.
Jadi memang reportnya bertanggung jawabnya juga ke presiden.
Tetapi dia bukan anggota kabinet.
Jadi saya sebetulnya di dalam kabinet satu level dengan senior saya, Pak Arifin Siregar gitu.
Dulu zaman saya itu ada 5 orang menteri muda.
Saya selalu ngomong sama mereka-mereka ini.
Kita ini, menteri-menteri muda ini, jangan ngurusuin kesenangannya senior.
Kalau senior sudah punya kesenangan.
There's so many things to do. Ya.
Ya sangat menarik Pak Harto pada waktu itu.
Misalnya saya mempraktekkan perdagangan imbal beli.
Kita kan pengekspor minyak yang oktanya tinggi.
Yang bagus untuk pesawat terbang.
Cuman kita masih membutuhkan kerosin yang untuk kompor.
Kan gitu. Nah, saya tahu melihat Irak itu punya banyak memproduksikan minyak yang kadar itunya tadi besar.
Saya bilang saya mau menjadi pembeli minyak Anda.
Ini yang Prof Derajat memang lihat memberikan kontribusi pemikiran.
Dan itu yang membuat Presiden Soeharto.
Karena beliau tahu saya punya ide dan saya praktekkan.
Dan pengusaha kita senang karena.
Saya belajar international trade, itu minor saya.
Jadi saya memikirkan terus pembayarannya bagaimana.
Jadi kita membeli barang.
Tapi juga menjual barang.
Hanya pengusaha kita terima duit.
Karena itu saya mengundang orang Bank Indonesia memikirkan bagaimana mengatur keuangannya.
Prof, itu kan sesuatu yang baik dan ideal.
Memberikan kontribusi dan atasan juga happy.
Prof tadi sudah bercerita bagian dari pengalaman hidup Profesor Sudrajat Djiwandono.
Harus memutuskan sesuatu dan itu tidak membuat happy atasan.
Resiko jabatan, resiko diberhentikan adalah sesuatu yang di depan mata.
Prof mengambil itu dengan tanggung jawab dan tetap memiliki harga diri.
Bagaimana tapi dalam pengambilan keputusan itu.
Prof kan seorang ekonom, teknokrat.
Tapi kan tidak melulu seideal itu.
Ada yang sesuatu Profesor Sudrajat rasa ini baik.
Tetapi ini zaman itu, Prof.
Zaman Orde Baru di mana kita tahu.
Bagaimana Prof merefleksikan pengalaman itu?
Memang itu kayaknya mungkin mula-mula tuh pilihan yang susah ya.
Tapi pada waktu kita memang sudah yakin.
This is something can be wrong gitu ya.
Maksudnya ini memang harus dilakukan.
Tapi ini belum tentu disukai oleh.
Mengenai belum tentunya saya sendiri nggak ngerti pada waktu itu ya. Atasan?
Tapi kalau saya terus terusan mikir belum tentu.
Karena itu ya seperti waktu nutup bank itu.
Ini bank yang tidak punya cukup kapital.
Bahwa itu punyanya siapa itu nanti dulu gitu. Risiko jabatan.
Saya tidak mau mikir itu.
Dan saya terus terang kayak.
Pada waktu itu tidak takut bahwa saya akan dipecat gitu loh.
Jadi itu satu hal ya.
Tapi kalau dalam soal counter trade tadi.
Kelihatan sekali beliau itu senang dengan ide saya ini ya.
Saya juga memperoleh keuntungan.
Material ya, tetapi pengalaman dan sebagainya.
Saya merasa senang dan kayaknya.
Terus terang kayak merasa berjasa itu juga seneng gitu loh ya.
Itu sebenarnya Prof Derajat ingin mengajarkan.
Pada anak muda yang kemudian yang nanti mendapat.
Tanpa hitung menghitung apa resikonya.
Tidak untuk menakut-nakuti, tetapi.
Jangan sampai kita terjadi 90.
Ada krisis ekonomi yang kemudian bercampur dengan krisis politik.
Pusat pemerintahan pada waktu itu.
Apakah situasi seperti 98 itu sesuatu yang
Masih mungkin terjadi dan patut diwaspadai.
Bahwa patut diwaspadai tentu iya ya Pak.
Pemilihan orang-orangnya itu.
Setelah Pak Harto terpilih lagi 96 ya.
Yang menimbulkan kerusuhan bulan Mei itu.
Kalau kita nggak hati-hati bisa terjadi.
Harus lebih baik dari dia sih.
Dibagi dengan GDP kita.
Saya nggak bisa menerima itu ya.
Kalau negara maju kan sampai 25 ke atas gitu ya.
Masih akan bisa memperbaiki.
Saya memang mendengar beberapa kali Pak Prabowo itu.
Masa kalah dengan Orde Baru?
Persis seperti apa yang dikatakan oleh Prof. Derajat.
Berarti memang selama ini Prof Derajat ya.
Think tank ekonominya Pak Prabowo ya.
Catatan dari Prof. Derajat.
Harus punya menteri keuangan yang kredibel.
Tadi saya menyebut nama yang bisa melanjutkan atau par excellence.
Ada dan bisa didapat di kabinet.
Saya sudah tahu namanya.
Tapi sebaiknya tidak saya katakan di sini ya, Prof ya.
Makan siang memang lebih penting untuk saya.